DPR resmi menetapkan Komjen Listyo Sigit Prabowo sebagai Kapolri.
DPR akan serahkan hasil keputusan itu kepada Presiden Joko Widodo.
Rapat paripurna yang digelar pada Kamis siang diawali dengan agenda pelantikan anggota dewan.
Kemudian rapat dilanjutkan dengan pengambilan keputusan hasil uji kepatutan dan kelayakan calon Kapolri.
Tanpa interupsi, seluruh anggota Dewan pun setuju Komjen Listyo Sigit Prabowo menjadi Kapolri.
Menggantikan Jenderal Idam Aziz.
Keputusan itu disepakati oleh 342 anggota dewan yang secara fisik hadir maupun secara virtual.
Rapat pun selesai dalam waktu kurang dari 30 menit.
Kami menanyakan kepada sidang dewan yang terhormat.
Apakah laporan Komisi 3 DPR RI atas hasil uji kelayakan terhadap calon Kapolri tersebut dapat disetujui?